Ada ketek bau karbon, ada muka mukanya buluk. Malu badan segede babon, kalau tenaga nggak kayak huluk. Dah saya aja.
Siap ya, dorong. Siap. Bob, Bob, Bob, mau Susan bantuin nggak? Nggak perlu, Susan. Ini urusan laki-laki. Ih, Bobby keren banget sih ngomongnya.
Dapat surat dari Praha, surat untuk
Wah, jangan-jangan Susan lagi sakit ya?
Iya sakit, susah sakit TBC. TBC. Terlihat butuh cinta.
Punya bini hatinya pilu. Bakal.
Susan ini alibi mulu, bilang aja pengen deket-deket Ibob.
Aduh, bisa nyetir nggak sih, Bang? Untung ada Mas Gede ini. Kalau enggak, nyungsep nih kita.
Iya, saya jadi korban nih, Bu. Aduh, muka saya manyun gini kayak Donald bebek kena diare. Ah. Maaf nih, mobilnya.
Mogok. Eh, Bang, saya tuh mau sekolah, bukannya mau nungguin si Abang. Maaf, Neng, namanya juga mobil.
Tua, bantuin dorong yuk. Dorong? Emang abang mau saya brojol di jalan? Ya udah deh, saya aja yang bantuin.
Dorong. Oh, ada ketek bau karbon, ada muka, mukanya buluk. Malu badan segede babon, kalau tenaga nggak kayak.
Huluk. Dah, saya aja.
Siap ya, dorong. Siap.
Nggak? Nggak perlu, Susan. Ini urusan laki-laki. Ih, Bobby keren banget sih ngomongnya.
Dapat surat dari Praha, surat untuk melamar kerja. Biar laki-laki yang usaha, wanita berdoa saja.
Jadi jawaban lo apa, Lan?
Lo masih peduli sama gue atau enggak? Tataplah mataku, katakan padaku. Lu denger.
Gue emang cari pendonor darah.